Mungkin nggak hanya bagi-bagi makanan berbuka puasa, mungkin aksi-aksi sosial seperti itu juga bisa dilanjutkan nanti ya setelah bulan Ramadan.
Misalnya mungkin bagi-bagi apa, nanti ada seragam sekolah karena memasuki waktu sekolah kan.
Bentar lagi anaknya Fani juga masuk sekolah ya. Jadi seragam sekolah paling sangat dibutuhkan. paling diingat,
Seragam, buku-buku sekolah. Tapi kalau tadi kan kita sudah melihat Tiffany, jalan-jalan ke Kanada.
Melihat bagaimana ternyata Kanada itu salah satu negara yang muslim friendly sekali gitu ya.
Terutama bagaimana mengakses tempat-tempat beribadah.
Nah, bagaimana sih kalau suasana bulan suci Ramadan tapi di Cina Taipei atau di Taiwan?
Nah, kita sudah terhubung dengan Mas Triwijaya Natakusuma, warga negara Indonesia yang saat ini berada di Taoyuan di Taiwan.
Oke, Mas, nama lengkapnya Mas Lalu Triwijaya Natakusuma.
Mas, lalu ini.
Ramadan pertama Mas Lalu ya yang ada di Taiwan ya?
Betul, betul Mbak Tiffany.
Mas, boleh dong diceritain, di-share ke kita gimana sih pengalaman Ramadan atau menjalankan puasa kurang lebih udah lewat 2 minggu nih.
Apa yang dirasakan di Taoyuan di Taiwan?
Iya, alhamdulillah Ramadan pertama Mbak ya di negara orang memang perlu diketahui memang di Taiwan ini.
Waktunya tidak beda jauh dengan di Indonesia karena kurang lebih puasanya 15 jam ya, 15 jam bedaan.
Jadi mulai sahur sampai dengan berbuka. Kemudian cuaca ya memang sedikit ekstrim panas.
Oh, panas ya Mas ya?
Lagi summer, betul. Sekarang sedang lagi summer sehingga cuaca memang panas, tapi alhamdulillah minggu ini hujan terus ini, Mas.
Oke, kalau tadi mungkin tadi bilangnya.
Durasi berpuasa tidak terlalu jauh berbeda lah ya dengan di Indonesia. Beda jauh.
Tapi yang saya yakin pasti juga jauh beda adalah rasanya.
Gimana apa ya dengan masyarakat beradaptasi dengan masyarakat lokal, masyarakat Taiwan?
Begitu yang di sana kebanyakan ke minoritas muslim pastinya.
Dan juga mungkin agak kesusahan untuk mendapatkan, bukan mendapatkan takjil saja.
Tapi pasti mendapatkan makanan-makanan halal yang ada di sana.
Atau mungkin ada tempat-tempat yang khusus memang.
Jadi daerah muslim juga kah di sana?
Seperti Chinatown versi Muslim gitu.
Ya, jadi mungkin perlu kita ketahui Muslim di Taiwan itu dari jumlah total penduduknya sekitar 60 ribu ya.
Data terakhir dari Asosiasi Muslim Cina.
Jadi yang banyak tertolong kita sebenarnya dari teman-teman BMI.
Ya, buruh migran Indonesia yang jumlahnya kurang lebih 250 ribu.
Ini tersebar mulai dari Kilung ya sampai dengan
Kaohsiung, wilayah utara sampai selatan Taiwan.
Nah, ditambah dengan teman-teman pelajar Indonesia yang kurang lebih 5.000.
Jadi sebenarnya kalau dikatakan tadi apa namanya dari sulit untuk mencari dan sebagainya.
Mungkin rasa tidak begitu ya, karena memang di setiap wilayah gitu ya, itu selalu ada kegiatan, Pak. Justru enggak ya?
Karena memang di Taiwan itu ada 7 masjid besar yang disediakan oleh pemerintah.
Kemudian kita juga banyak organisasi masyarakat, khususnya yang didirikan oleh teman-teman BMI.
Seperti apa namanya daerah wilayah, berdasarkan wilayah, kemudian juga ada dari PCINU, PCIM gitu.
Dan juga dari atas pemerintahan.
Itu yang banyak istilahnya bersinggungan dengan kami, sehingga menurut kami.
Selama masih ada mereka-mereka yang satu kampung dengan kita gitu ya, artinya kita masih bisa.
Apa ya, kita semua.
Merasakan itu ya.
Buka bareng, bagi takjil sebagainya kita jalanin bareng-bareng gitu.
Nah, saya mau tanya nih, Mas.
Tadi menyambungkannya banyak sekali warga masyarakat Indonesia di sana. TKI-nya saja atau BMI-nya ada 250 ribuan lebih di sana ya.
Belum pelajarnya lagi.
Suasana keindonesiaan apa yang paling terasa yang Mas Tri bisa dapat gitu di Taiwan dengan warga negara Indonesia di sana?
Jadi tidak hilang roso Indonesianya gitu meskipun berpuasa jauh dari tanah air.
Jadi terutama karena di setiap kampus, kalau kita ngomong di teman-teman belajar itu hampir setiap hari kita adakan buka bersama, Mas.
Jadi kajian kajian iftar gitu ya, Ramadan setiap sore gitu kita adakan di setiap kampus.
Kemudian juga rekan rekan PMI.
Jadi kalau misalkan saya kasih gambaran, kita datang ke Taipei Main Station, itu sudah ramai banget.
Ketemu orang jilbaban gitu ya, udah kumpul semua di hallnya itu, wah ini pasti Indonesia gitu ya.
Rata-rata memang buka bareng dan sebagainya itu kumpul di Taipei Main Station kebanyakan.
Mas, kalau misalnya untuk warga Indonesia begitu, apa yang biasanya mungkin jadi agenda rutin yang dilakukan di selama bulan Ramadan?
Ada agenda apa sih? Mungkin ada kumpul-kumpul bersama kah? Atau mungkin ada di stay misalnya di KBRI?
Dan nanti ketika Lebaran, kan Lebaran tinggal sekitar satu minggu lagi nih. Apa
Ada kegiatan atau agenda apa? Iya, kalau kita ngomong banyak, Mbak. Banyak yang saya katakan tadi.
Karena kita banyak organisasi masyarakat ya berbasis keagamaan seperti saya katakan tadi PCINU, PCIM, dan tadi saya kata, perlu dikoreksi kita tidak punya KBRI di sini ya.
Karena tidak ada hubungan diplomatik antara Indonesia dan Thailand.
Hingga bahasanya atase perdagangan.
Jadi apa namanya, tiap sore itu kita kadang gabungan antara PT.
Teman-teman ormas tadi, kemudian dengan KDI ya, Kantor Dagang dan Ekonomi Indonesia sebagai takjil, Mbak.
Jadi waktu tertentu kita bagi takjil ke teman-teman BMI di payment station dan sebagainya.
Takjilnya itu apa, Mas Tri? Kalau bicara mengenai takjil itu takjilnya apa? Sama seperti di Indonesia nggak ada kolak, bubur candil seperti itu? Ada?
Banyak rekan-rekan BMI itu yang buka catering, Mas, di sini.
Oh, justru usaha catering.
Jadi karena kita kan susah biasa nyari makanan yang halal ya.
Karena memang susah banget di Taiwan nyari halal di hanya spot tertentu.
Ya kita kadang minta tolong teman-teman rekan BMI.
Jadi kadang-kadang rekan-rekan pelajar itu pesan ke rekan-rekan BMI, misalkan nasi rendang, nasi apa, nasi pecel, sebagainya itu mereka welcome. Dan
Dan apa namanya, kita mudah mendapatnya di situ.
Untuk ngobatin rasa kangen itu ya, rasa Indonesianya itu.
Tapi yang catering itu yang pesen makanannya orang Indonesia aja.
Atau mungkin ada orang-orang lain yang juga dari negara lain atau mungkin masyarakat lokal kan biasanya masakan Indonesia ini cita cita rasanya kayak akan rasa gitu, kayak akan bumbu rempah.
Oh. Iya, kalau kita ngomong warga negara lain memang ada beberapa ya.
Termasuk yang banyak itu teman-teman Pakistan, India itu kan hampir sama.
Jadi yang spicy spicy gitu banyak sebenarnya.
Kita sering menemukan di masjid-masjid, Mbak.
Kadang buka bersama gratis itu sering banget gitu kan. Pertama.
Terutama rekan-rekan dari Pakistan itu biasa menyediakan, membagi-bagi juga.
Mas Tri, tadi kan kalau Mas Tri sudah mengatakan sebenarnya tidak terlalu sulit ya menjalankan ibadah puasa di sana karena durasinya juga mirip.
Kemudian banyak mengakses makanan makanan halal dan cita rasa Indonesia juga gampang.
Banyak juga warga negara Indonesia di sana.
Tapi kalau kita bicara mengenai tantangan.
Tantangan apa yang paling berat yang dihadapi oleh Mas Tri?
Dan juga warga negara Indonesia yang berpuasa di sana selain mengakses makanan halal itu sebenarnya?
Apakah harus jalan kaki ke mana-mana jadi lebih cepat aus gitu?
Dahaga itu kan apa namanya ya standar.
Mas ya. Memang kalau saya pribadi melihatnya mungkin yang tantangan cukup berat lebih kepada menahan hawa nafsu pandangan mata, Mas.
Pandangan mata atas.
Kita tahu Taiwan ini negara bebas ya.
Bebas ya, kebetulan lagi summer gitu.
Misalkan ke Taipei gitu, semua pakaian serba ini gitu ya, kita ya banyak-banyak istighfar aja.
Termasuk pandangan mata sama jajanan-jajanan yang ada di sana juga mungkin ya.
Taiwan banyak apa street food snack ininya.
Rajanya street food itu.
Baik, terima kasih Mas Lalu Tri Wijaya sudah bergabung dengan Connected Ramadan hari ini.
Selamat menjalankan ibadah puasa hari ini.
Salam untuk teman-teman yang ada di sana juga.
Ternyata gampang juga ya mengakses rendang, mengakses masakan masakan Indonesia.
Ternyata apa buruh migran di sana. Dijadikan celah ini.

Saudara-saudara kita buruh migran di sana tidak hanya apa namanya bekerja di sana.
Tapi juga bisa menyiasatinya cari uang tambahan dengan cateringan seperti itu ya.
Menarik, Bung, kalau di setiap negara ada usaha-usaha seperti itu jadi ajang promosi yang gampang untuk mempromosikan makanan Indonesia.
Harusnya para diplomat kita misalnya.
KBRI atau atas perdagangan atau konjen gitu di sana itu memfasilitasi hal-hal seperti itu ya.
Jadi buat orang-orang Indonesia yang kangen masakan Indonesia, susah nyari makanan halal misalnya, itu bisa difasilitasi dengan membuat.
Nggak usah gratis lah ya, catering aja gitu.
Di Den Haag banyak juga yang kayak gitu.
Kalau Belanda sih jangan khawatir, apa yang kita dapat di sini semua bisa dapat di Belanda.
Di setiap negara akan seperti itu.